PHK ini berhubungan dengan diberhentikannya sejumlah layanan non-inti yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Sama seperti Gojek, Grab juga melakukan PHK dan menghentikan beberapa proyek non-esensial.
Pandemi COVID-19 memaksa kedua startup ini memfokuskan layanan mereka pada divisi yang masih menghasilkan.
Seperti pesan antar makanan, transportasi roda 2 dan 4, serta dompet digital.
Menurut pengamat ekonomi Indef, Bima Yudhistira, efisiensi besar-besaran ini adalah langkah startup untuk menyelamatkan bisnis mereka.
Ketidakpastian pandemik membuat
Investor luar masih menahan diri untuk masuk ke negara berkembang seperti Indonesia.
Bima khawatir ini justru menjadi awal keterpurukan perusahaan startup.
Khawatirkan bahwa langkah PHK ini merupakan awalan ya.
Karena kita akan menghitung juga sampai seberapa kuat para startup-startup ini, terutama yang levelnya sudah unicorn, decacorn.
Ini mampu bisa survive sampai akhir semester 2 2020.
Yang kedua, memang ini jadi pelajaran penting.
Bahwa aksi promo dan diskon yang dilakukan secara berlebihan itu sebenarnya tidak sehat juga.
Karena kita melihat kalau ada situasi pandemi ataupun krisis seperti ini terjadi lagi,
Ini bisa jadi cash flow dari perusahaan-perusahaan startup itu sangat terganggu.